Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Jawa Barat.
Untuk menyambut event Akbar Asian Games 2018.
Sebuah kampung di Subang disulap menjadi kampung Asian Games.
Kampung itu kini penuh dengan warna-warni dan juga gambar unik bertema Asian Games 2018.
Gelaran Asian Games 2018 yang akan diadakan di Jakarta dan Palembang terus dikebut persiapannya. Khususnya di Subang, Jawa Barat, warga turut berpartisipasi untuk meramaikan perhelatan olahraga se-ASEAN ini. Salah satu yang terlihat di Gang Darmajaya, Kelurahan Cigadung, Kecamatan Subang.
Di kampung ini disulap menjadi kampung warna-warni. Jalan-jalan di gang tidak hanya sekedar dicat, tetapi juga digambar berbagai cabang olahraga yang akan dipertandingkan di Asian Games agar terlihat cantik dan menarik. Maskot Asian Games juga tergambar di tembok rumah warga.
Peran serta warga untuk memeriahkan Asian Games 2018 ini dapat diapresiasi.
Karena berkat gotong royong dari warga untuk membuat kampung ini menjadi kampung yang indah bersih.
Terlebih, cabang olahraga balap sepeda disiplin road race dan disiplin mountain bike atau MTB.
Pada Asian Games 2018 digelar di Subang.
Justru ini mengangkat kita mungkin hasil atas dasar kita sebagai pengurus dengan warga.
Mengangkat tema tersebut karena momen.
Kita sekarang ini kan harus mensosialisasikan.
Kita ikut baur-membaur, ikut mendukung, ikut memotivasi sehingga terlaksananya SEA Games di Indonesia.
Khususnya atau umumnya, khususnya di Kabupaten Subang yang notabene pelaksanaan cabang olahraga balap sepeda.
Dan terbang layang mungkin ya.
Warga Subang berharap dengan dukungan yang diberikan, Indonesia dapat menjadi tuan rumah yang baik.
Dan pergelaran Asian Games kali ini berjalan lancar.
Dian Firmansyah, Subang.